Indonesia berhasil menjadi juara umum ASEAN Para Games 2022.
Ini sekaligus mematahkan mitos bahwa tuan rumah ASEAN Para Games sulit menjadi juara umum.
Setidaknya melihat dari 5 kali penyelenggaraan ajang multi event ini.
Kita akan bahas soal evaluasi ASEAN Para Games 2022.
Dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia Zainuddin Amali melalui sambungan Zoom.
Halo, selamat malam Pak Menteri.
Selamat malam, Dea.
Salam olahraga sehat, Pak Menteri.
Sekarang sudah kembali berkantor di Jakarta lagi.
Iya, akhirnya berkantor di Jakarta lagi dan kita akan bahas soal evaluasi ASEAN Para Games.
Memang ini banyak masyarakat yang tersenyum gembira karena Indonesia berhasil menjadi juara umum ASEAN Para Games 2022.
Dengan memperoleh lebih dari 400 medali.
Apakah ini hal yang atau fakta yang mengejutkan bagi Pak Menteri?
Mengingat ini 5 kali penyelenggaraan yang lalu.
Tuan rumahnya belum bisa jadi juara umum, tapi Indonesia bisa.
Ya, saya kira itulah Indonesia ya.
Saya kalau ditanya terkejut, saya tidak begitu terkejut kalau kita juara umum.
Yang agak terkejut, target medali emas 104 jadinya 170-an lebih di atas.
Kalau juara umumnya saya enggak.
Karena di tempat lain saja kita bisa ya.
Terakhir di Kuala Lumpur, Malaysia 2017.
Walaupun kita bukan tuan rumah, tapi kita bisa jadi juara umum.
Apalagi kalau kita tuan rumah.
Jadi memang persiapan dan target yang sudah disampaikan oleh NPC, kemudian oleh CDM, itu kita hitung betul.
Jadi kalau untuk juara umum memang dari awal sudah ditargetkan dan memang ke arah sananya ada, apalagi sejak Perpres 86 tentang desain besar olahraga nasional, bahwa target utama kita itu adalah.
Sebagai sasaran antara saja. Jadi semangat para atlet dan ofisial memang luar biasa ditunjukkan karena saya sudah sampaikan pada saat mengukuhkan, saya sampaikan ini bukan target utama.
Ini adalah sasaran antara.
Bagi yang bagus pasti akan lolos ke Paralimpiade Paris 2024.
Itu kira-kira Dea.
Karena memang Paralimpiade ini adalah tujuan dari semua atlet ya Pak ya untuk bertanding di level yang paling paling paling tinggi.
Dan itu di dalam desain besar olahraga nasional kita.
Itu per olimpiade.
Atau Paralimpiade itu sudah tertera target targetnya.
Saya beri contoh dia ya.
Pada saat Paralimpiade di Tokyo 2021 yang lalu, target kita itu peringkat 60 dunia.
Tapi luar biasa capaian yang ditunjukkan oleh atlet-atlet.
Sekarang kita berada di posisi 43 dunia.
Jadi target 60 dapatnya 47.
Target 104 emas di Para Games yang baru selesai itu dapatnya 170-an lebih.
Luar biasa ya.
Prestasinya selalu melebihi dari target ya.
Termasuk soal ASEAN Para Games.
Tapi ini Pak Menteri, ini pertanyaan yang sebenarnya menyentil.
Di level Asia Tenggara, misalnya kita bicara soal ASEAN Para Games.
Ini kita menjadi juara umum.
Tapi di olahraga atau di multi event SEA Games kita cukup sulit untuk menjadi juara umum.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Pak Menteri, mengapa para atlet atau atlet para games ini jauh lebih bisa bersaing setidaknya di level Asia Tenggara?
Dibandingkan dengan.
Dengan atlet lain?
Jadi saya juga pertanyaan yang sama sama seperti itu.
Kemudian saya ajak ngobrol satu persatu mereka.
Apa yang membuat mereka lebih bersemangat, lebih menunjukkan prestasi dan lain sebagainya.
Ternyata ada satu jawaban mereka dan boleh ditanyakan kepada atlet.
Mereka sekarang merasakan disetarakan.
Jadi pemerintah sekarang.
membuat mereka merasa disetarakan
Memberi kesetaraan kepada mereka.
Fasilitasi untuk apa namanya pelatnasnya sama seperti atlet non difabel.
Keberangkatan juga fasilitasnya diberikan sama.
Begitu ada penghargaan, ada apresiasi.
Bahkan itu dari Bapak Presiden langsung ya.
Yang biasa teman-teman mengistilahkan dengan bonus.
Sama persis dengan yang didapatkan oleh yang non difabel.
Jadi itu mereka rasakan bahwa sekarang pemerintah sudah memberi kesetaraan kepada mereka.
Sehingga ya mereka harus jawab.
Penempatan posisi setara dengan yang difabel itu mereka harus tunjukkan bahwa mereka mampu.
Jangan dipandang mereka yang berkekurangan, tetapi lihatlah prestasinya.
Itu yang motivasi luar biasa dari mereka.
Termasuk soal fasilitas bagaimana, Pak?
Pemerataan fasilitas untuk atlet difabel ini seperti apa?
Apakah di kota-kota tertentu juga akan dibangun fasilitas yang sama seperti atlet non difabel?
Misalnya membuat seperti PPLP begitu di daerah?
Ya, kalau itu emang agak sulit ya.
Akhirnya kita buatkan terpusat.
Terpusat, arahan Bapak Presiden kepada saya untuk segera membangunkan.
Training camp untuk atlet-atlet difabel kita.
Itu kita lakukan akan bangun di Karanganyar.
Karanganyar yang dekat Solo ya.
Karena kenapa pemusatan latihan para games ini di sana, Paralimpik ini di Solo?
Karena di sana ada UNS.
Jadi sebagian dari dosen-dosen UNS itu menjadi pelatih.
Kemudian sport science yang menjadi pendukung untuk keberhasilan mereka.
Juga ada di Fakultas Keolahragaan Universitas 11 Maret. Itu.
Kemudian di sana kan ada rumah sakit ya, Dr. Soeharto, yang untuk kita tahu peruntukannya berbeda dengan rumah sakit umum lainnya.
Nah, hal-hal yang seperti ini yang akhirnya kita putuskan untuk pemusatan latihan nasional.
Harus tidak boleh jauh dari perguruan tinggi dan rumah sakit yang dibutuhkan itu.
Itu rencananya kita akan bangun di dekat Solo untuk pemusatan latihan.
Tetapi sementara ini memang masih di Solo ya, karena belum ada training camp sendiri.
Kita.

kemudian juga atlet disabilitas ini diperlakukan sendiri
Baik, akan ada pemusatan latihan, kemudian juga atlet disabilitas ini dilakukan.
Lakukan setara. Pak Menteri boleh diberikan pesan mungkin bagi teman-teman difabel yang ingin juga berprestasi di bidang olahraga.
Supaya mungkin bisa terinspirasi dengan prestasi teman teman lain.
Ya, kepada saudara-saudara kita yang punya kemampuan berolahraga tetapi kondisinya mereka difabel.
Saya menyampaikan.
Kesempatan sangat terbuka buat kalian untuk bisa berprestasi di bidang olahraga.
Karena apa? Karena target kita itu sama dengan yang non difabel.
Tahun Indonesia Merdeka atau tepatnya 2045 kita mentargetkan peringkat 5 dunia.
Baik yang untuk olimpiade maupun paralimpiade.
Jadi masih jauh dan terbuka lebar kesempatan mereka.
Di tingkat ASEAN Para Games saja sudah bisa seperti itu.
Sehingga ini bisa memotivasi bagi yang belum masuk dan dia punya kemampuan berolahraga.
Di cabang-cabang olahraga apa saja yang dipertandingkan itu kita beri kesempatan.
Dan harus termotivasi.
Dengan prestasi yang ditorehkan oleh saudara saudara mereka di ASEAN Para Games ke-11.
Di Solo yang baru saja kita tutup itu.
Baik, ini mengajak semua teman-teman difabel yang punya minat dan juga punya bakat.
Soal olahraga ini ada pintu yang dibuka seluas mungkin untuk bisa bergabung.
Terima kasih Pak Menteri sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Terima kasih, Dea.